Ternyata tamu agungnya sudah datang.
Kamu masih ingat saya?
Manggil kamu Om Irfan.
Tapi I still remember you.
Waktu itu sering mengantar sup ayam ke rumah saya.
Halo, aduh sudah pada keren-keren semua.
Terus gimana om kamu?
Belum datang sih, Ma.
Udah datang. Good, good, good. Long time.
Saya rasa ada baiknya saya sama Michi tunggu di ruang makan aja ya.
Karena kan bisa dibilang tante ini udah lama gak ketemu sama Om Irfan.
Pasti ada momen penting juga sih.
Takutnya mengganggu.
Gak apa-apa sih sebenarnya.
Ya, aku setuju sama Angga, Tante.
Gitu. Yaudah kalau gitu nanti kita ketemu dan dinner bareng di ruang makan ya.
Rena sama Tante Michi dulu.
Udah, serah gue langsung ya.
Oh ya, Kat.
Terima kasih banyak ya buat hari ini.
Kamu udah repot-repot buat nemenin saya seharian.
Ini jas Bapak kan udah saya pakai seharian.
Saya laundry dulu ya, Pak.
Baru saya balikin ke Bapak.
Nanti kalau misalnya emang udah bersih baru saya balikin ke Bapak.
Ya udah kalau gitu.
Saya balik ya, terima kasih ya.
Gue ngadepin peneror itu.
Tapi gue gak nyangka sih.
Gue bisa bekerja sama sama Aldebaran.
Orang yang dulu paling gue benci.
Ini aku telepon pakai handphonenya suster.
Gue di rumah, Sa.
Kok hari ini nggak datang?
Aku udah nungguin kamu tapi gak datang-datang juga.
Ada kemajuan juga.
Gue ada urusan sedikit sih.
Besok gue datang ya.
Kamu bawa hadiah dari Nino lagi kan?
Salah banget gue.
Sempat ngira Elsa beneran nungguin gue.
Padahal udah jelas.
Yang dia tunggu sebenarnya Nino.
Sampai ketemu besok ya.
Dah.
gue gak tau sa
Saya.
Gue gak tahu.
Gue harus bahagia atau sedih?
Nganternya cukup sampai di sini aja.
makasih ya pak ya
Alhamdulillah akhirnya Om nyampe juga.
Aduh, makasih ya.
Udah undang Om datang ke sini.
Iya. Nyasar nggak?
ya bagus banget
Ternyata tamu agungnya sudah datang.
Uya nganternya cukup sampai di sini aja.
makasih ya pak ya
Alhamdulillah akhirnya Om nyampe juga.
Aduh, makasih ya.
Udah undang Om datang ke sini.
Ayo masuk.
Ternyata tamu agungnya sudah datang.
Kamu masih ingat saya?
Walaupun Andin manggil kamu.
Tapi I still remember you.
Yang waktu itu sering.
Mengantar sup ayam ke rumah saya.
Kak Rosa.
Aku masih ingat lah, Mbak.
Akhirnya bisa ketemu lagi ya.
Gitu.
See you again.
Rosa sehat kan ya?
Saya senang sekali akhirnya ketemu sama kamu.
Saya ikut berduka karena.
Begitu cepat.
Mulai sekarang panggil aku.
Aku udah lama banget tinggalin sama Tama.
Senang sekali dan saya bahagia ketemu adik sahabat saya.
Oh, silahkan duduk.
Mama jadi lupa.
Iya, Pak Bos.
Saya benar-benar berterima kasih sama Bapak.
Karena Bapak masih percaya sama saya.
Apa saya masih tetap bisa kerja di sini, Pak?
Bantu saya untuk menjaga rumah ini.
terima kasih pak
Bapak lagi ada tamu ya, Pak?
Sekalian aja kamu mampir ke dalam ya.
Sekalian ikut makan juga.
Nanti saya kenalin sama Umi Andin.
Maaf, Pak, tapi.
Penampilan saya lagi berantakan.
Terima kasih, Pak.